Joko Widodo sempat mengingatkan masyarakat agar berhati-hati kepada politisi Sontoloyo. Jokowi menjelaskan ungkapan itu ditujukan kepada politisi yang sering menyerang lawan politiknya dengan cara yang tidak beradab dan tidak sehat.
Segala jurus dipakai untuk memperoleh apa? Simpati rakyat. Tapi yang nggak baik, sering menyerang lawan-lawan politik dengan cara-cara yang tidak beradab, tidak beretika, tidak ada tata keramanya.
Itu yang nggak sehat seperti itu.
Dan oleh sebab itu, saya ingatkan, ini saya kira bukan zamannya lagi.
Menggunakan kampanye-kampanye misalnya.
Politik adu domba, politik pecah belah, politik kebencian, nah, udah bukan zamannya.
Zamannya sekarang politik adalah politik adu program, kontestasi program, kontestasi adu gagasan, adu ide, adu prestasi, sering saya sampaikan, adu rekam jejak, ya itu.
Presiden Jokowi.
Meminta masyarakat berhati-hati mengingat banyak politikus Sontoloyo berupaya menjegal rencana pemerintah mengucurkan dana kelurahan.
Juru bicara TKN Jokowi Ma'ruf Amin mengisyaratkan pernyataan itu ditujukan kepada kubu Prabowo Sandi.
Sementara koalisi Prabowo Sandi tidak merasa terganggu dengan pernyataan itu.
Juru bicara TKN Jokowi Ma'ruf Amin Ace Hasan menilai pernyataan Jokowi ditujukan kepada politikus koalisi Prabowo Sandi yang berupaya menghalangi pemerintah membagikan dana kelurahan. Panggilan politik. Itulah panggilan para politikus mempengaruhi masyarakat. Hati-hati, saya di
Sementara kubu Prabowo Sandi merasa tidak tersindir.
Kubu Prabowo Sandi juga tidak mengetahui siapa yang dimaksud Jokowi sebagai politisi Sontoloyo.
Mereka memilih fokus bekerja menaikkan elektabilitas paslon nomor urut 02.
Politisi Sontoloyo adalah politisi yang menghalang-halangi upaya ya, yang dilakukan oleh pemerintah dalam rangka mensejahterakan rakyat.
Konteksnya ketika Pak Jokowi.
Bicara soal politik Sontoloyo itu adalah di mana dana kelurahan yang seharusnya disetujui oleh berbagai pihak karena itu adalah upaya untuk melakukan pemerataan keadilan anggaran yang selama ini dinikmati oleh masyarakat desa.
Di kelurahan pun juga seharusnya kan mendapatkan porsi yang sama, karena masalah yang dihadapi di pedesaan sama juga dengan apa yang dialami oleh masyarakat di perkotaan.
Nah, tapi ada pihak-pihak, bahkan ada politisi-politisi yang mencoba untuk menghalangi ya upaya untuk mensejahterakan rakyat ini dengan menuduh bahwa kebijakan itu demi kepentingan politik gitu.
Ya kalau soal sindir menyindir, pantun berpantun biar aja lah, itu kan dinamika, nggak usah kita terlalu bahas di sini.
Kita nggak tahu yang dimaksud oleh Pak Presiden siapa gitu loh. Tapi ya kita berpikir positif aja dan kita tetap terus bekerja.
Kita nggak menilai soal itulah, itu kita kembalikan kepada penilaian masyarakat bagaimana menilainya.
Dan ya Nggak merasa terganggu ya, Bang?
Enggak, kita nggak merasa terganggu, orang kita nggak merasa kita yang dituding kok gitu.
Iya, pada Selasa lalu Presiden Joko Widodo menumpahkan kekesalannya kepada politikus yang mengaitkan program-program pemerintah dengan politik.
Salah satunya mengenai rencana dana kelurahan yang akan dikucurkan pemerintah kepada rakyat.
Jokowi menegaskan rencana dana kelurahan tidak ada kaitannya dengan Pilpres.
Sehingga tahun depan akan
Ada dana kelurahan, tapi kok rame, saya juga heran.
Ini dana ini untuk rakyat kok.
Untuk memperbaiki jalan di kampung, memperbaiki selokan yang ada di kampung-kampung, kok jadi rame?
Ini kan semuanya komitmen pemerintah untuk masyarakat, untuk rakyat, bukan untuk siapa-siapa.
Dengan politik, dikit-dikit dihubungkan dengan politik.
Nggak rampung-rampung kita ini.
Kita ini segala hal selalu dihubungkan dengan politik.
Padahal kehidupan ini tidak hanya politik saja.
Ada sosial, ada ekonomi, ada budaya, semuanya ada.
Kenapa setiap hal pasti dihubungkan dengan politik?
Itulah kepandaian para politikus mempengaruhi masyarakat.
Banyak politikus yang baik-baik, tapi juga banyak sekali politikus yang sontoloyo.
Saya ngomong apa adanya aja.
Lagi-lagi Presiden Jokowi menunjukkan kegeramannya politikus Sontoloyo.
Dua kata ini lantang diucapkan Presiden Joko Widodo kemarin di sela-sela pidatonya di Jakarta.
Reaksi langsung bermunculan. Kepada siapa sebenarnya kata ini ditujukan?
Kita bahas malam ini di studio bersama narasumber.
Di sebelah kiri saya sudah ada Mas Nizar Zahro, anggota Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Mas Nizar, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih sudah di sini.
Dan juga ada Mas Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani.
Mas Rey, selamat malam.
Terima kasih sudah ada di sini dan sudah berada di studio kami.
Ruhut Sitompul tapi masih belum bisa bergabung.
Nanti kita tunggu kesempatan Bang Ruhut untuk bergabung di meja ini.
Mas Nizar, kalau Mas Nizar melihat yang akhir-akhir ini dengan Presiden Jokowi.
Kemarin politikus Sontoloyo, sebelumnya juga ada yang mengatakan jadi agak menyindir ya.
Jadi politikus jangan deketin rakyat, cuma pas ada maunya aja.
Kalau oposisi melihatnya gimana sih?
Saya menilainya baik-baik saja sebetulnya.
Cuma saya ingin mengingatkan kepada Pak Jokowi.
Pak Jokowi itu ngurus negara.
Ngurus 514 kabupaten, 34 provinsi.
7.913 empat desa dan 8.212 kelurahan.
Kalau memang yang menjadi polemik itu dana kelurahan.
Saya sebagai anggota Banggar dan sebagai partai.
Fraksi Partai Gerindra dari anggota DPR.
Menyampaikan bahwa dana kelurahan itu tidak pantas untuk dimasukkan di APBN.
Karena tidak ada payung hukumnya.
Pertama, di nota keuangan pada tanggal 16 Agustus.
Pak Jokowi menyampaikan di depan MPR tidak ada frasa minta dana kelurahan.
Ruu APBN pasal 9 bahwa transfer daerah itu hanya satu transfer daerah.
Yang kedua hanya dana desa.
Tidak ada dana kelurahan.
Yang ketiga, dalam nota keuangan presiden yang disampaikan kepada kita.
Anggota Banggar dan DPR tidak ada frasa dana kelurahan.
Yang terakhir, kalau memang ini mau dipaksakan, dasar hukumnya apa?
Karena tidak ada dasar hukumnya, kita memperingatkan kepada pemerintah.
Wahai pemerintah, Kementerian Keuangan, kasih kepada kita regulasi hukumnya apa.
Karena nggak ada regulasi hukumnya, nggak bisa ditimbulkan namanya.
Kalau dimasukkan ke dana alokasi umum, iya.
Jadi apa yang saya sampaikan ke Pak Jokowi saya sampaikan pada malam ini.
Dasar kita mengkritisi masalah dana kelurahan, kelirunya di mana?
Jadi memang merasa ditujukan juga kepada
Seumpama dikerjakan karena itu momentumnya Pak Jokowi membahas dana kelurahan.
Kita ingatkan kepada pemerintah bahwa dana kelurahan itu tidak semena mena bisa masuk.
Harus ada dasar hukumnya.
kalau memang dasar hukumnya itu adalah undang undang dua puluh tiga tahun dua ribu empat belas tentang
keuangan itu harus ada
dan tahun dua ribu empat belas tentang pemerintah daerah saya sampaikan di sini
Kelurahan itu adalah satuan kerja perangkat daerah di bawah kecamatan.
Yang anggarannya ada di pemerintah kota dan juga pemerintah kabupaten.
Jadi sontoloyonya di mana?
Pendapat kita yang menegaskan, mengingatkan kepada pemerintah bahwa.
Dana kelurahan nggak bisa dipaksakan, itu salah.
Sontoloyo kemudian sudah juga disampaikan tadi klarifikasinya.
Mereka yang serang lawan politik tanpa tata krama, tidak beradab.
Gunakan politik adu domba.
kemudian ada pernyataan itulah kepandainan politiknya
Politikus mempengaruhi masyarakat.
Sontoloyo itu begini Mbak, dalam kamus besar bahasa Indonesia adalah konyol.
Atau bodoh atau juga kata makian.
Yang kita sampaikan kan data, bukan hoax, bukan kebohongan.
Ini data data resmi negara.
Undang RUU APBN, nota keuangan, pidato negara itu adalah data resmi negara.
Dan itu adalah data-data yang valid.
Kita hanya mengingatkan kepada pemerintah on the track.
Silahkan itu menganggarkan dana kelurahan, tapi bikin dulu payung hukumnya.
Atau juga Permendagri dari penjelasan dari Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014.
Jadi saya pikir kita bijaksana.
Kepada Presiden Jokowi sebagai pemimpin yang masih akan berakhir sampai Oktober.
Saya pikir bijaksana saja agar tidak membuat kegaduhan.
Kalau saya dan fraksi Partai Gerindra tidak merasa terganggu terhadap ucapan itu.
Yang kita sampaikan tidak merasa ditujukan kepada Gerindra.
Karena yang disampaikan oleh Gerindra itu adalah nasihat nasihat yang baik.
Sesuai dengan data dan fakta yang kita miliki.
Dan sesuai juga fungsi.
Dan fungsi kita sebagai pengawasan dan juga fungsi penganggaran.
Itu hak hak yang melekat di anggota DPR.
Mas Rey, kalau misalnya melihat diksi kemudian gaya bicara presiden beberapa hari terakhir.
Seminggu terakhir misalnya.
Ya, makanya harus dibaca secara umum ya.
Jadi tidak kasus per kasus.
Saya pikir pernyataan Pak Jokowi.
Kalau nggak silap hari ini ya, soal politisi Sontoloyo itu sebetulnya mengulang.
Berbagai kecaman beliau juga terhadap.
Apa namanya, politik kebohongan.
Misalnya sebelum itu beliau menjelaskannya dan seterusnya gitu.
Oleh karena itu harus dibaca dalam kerangka itu.
Jadi ada kesan.
Pak Jokowi sebetulnya mulai memperlihatkan kegerahan dirinya terhadap berbagai pola kampanye yang selama ini diarahkan kepadanya.
Yang menurut beliau ini pertama tidak jauh dari sara.
Kan kira-kira gitu ya.
Yang kedua penuh dengan kebohongan.
Data-data hoax macam-macam diumbar sedemikian rupa kepada publik.
Mungkin itu terkait dengan berbagai pernyataan.
cawapres dari Sandiaga Uno.
Yang misalnya menyebut misalnya.
Tingkat kemiskinan begitu tinggi gitu ya.
Harga di apa namanya, harga makan di Jakarta jauh lebih mahal daripada Singapura gitu.
Atm yang ternyata sudah setebal apa gitu ya.
Seterusnya kan.
Nah, itu mungkin salah satu mungkin yang didengar oleh beliau gitu.
Termasuk terakhir kali mungkin soal ini dana kelurahan.
Yang dianggap itu hubungannya dengan soal pencitraan beliau untuk menjelang pelaksanaan pilpres itu.
Nah, kalau dalam kerangka itu sih.
Pernyataan itu tidak hanya melulu karena soal.
Adanya kritik yang luas terhadap kebijakan presiden.
Membuat anggaran terhadap dana kelurahan, bukan gitu.
Tapi terhadap berbagai gaya kampanye yang mungkin selama ini dialamatkan kepada dirinya gitu.
Makanya kan beliau selalu menekankan.
Artinya kesel ya ini berarti ya, kesel.
Makanya kan beliau itu membuat makna sendiri yang disebut dengan Sontoloyo kan.
Yang disebut dengan sontoloyo itu artinya nggak.
Nggak berani adu debat, adu gagasan, adu program, adu visi misi.
Isu saranya muncul ya kan.
Macam-macam kan dan seterusnya itu gitu.
Nah, tentu saja tidak semua juga menurut saya benar juga pernyataan Pak Jokowi.
Misalnya soal kritik soal dana kelurahan ini.
Kalau kita dengar penjelasan dari pihak Gerindra sih.
Itu kan sama dengan mengatakan perbaiki dulu regulasinya supaya dana kelurahannya gitu kan.
Kalau lihat dari sini sebetulnya bukan dana kelurahannya yang mau ditolak gitu loh.
Kalau penjelasan dari malam ini.
Tapi yang mau.

Yang mau dikatakan itu buat dulu regulasinya supaya dana keluarannya kan keluar.
Nah, dalam konteks ini sebenarnya artinya begini.
Secara umumnya sih sebetulnya tidak juga semua pernyataan Pak Jokowi itu ada tepatnya.
Kadang kadang memang yang dilakukan oleh pihak oposisi itu adalah.
Memang memberi apa namanya.
Masukan yang bagus.
Melaksanakan fungsi mereka.
Kalau yang sekarang soal politikus Sontoloyo ini blunder atau enggak menurut Anda?
Kalau menurut saya sih tidak ya.
Tidak ada blundernya kepada dua belah pihak.
Tapi bahwa itu kemudian mulai terus menerus akan justru memiliki efek terhadap.
Meningkatnya perhatian orang terhadap apa namanya.
Artinya kan selama ini boleh disebut Pak Jokowi itu relatif tidak memiliki.
Tidak apa namanya.
Melakukan counter terhadap berbagai peristiwa yang dialamatkan kepada dirinya.
Jadi dia jalan sendiri, ya kan, sendiri.
Tapi dengan mulai seminggu ini beliau juga melakukan kontra kan artinya sudah mulai ini. Dan
Menurut saya justru efeknya positif.
Jadi kalau Pak Jokowi sebetulnya mau melakukan counter itu.
Mengajak kembali pihak oposisi supaya adu gagasan, adu visi, adu program gitu.
Artinya pada saat yang bersamaan Pak Jokowi menarik perhatian publik pemilu pilpres yang makin dekat ini.
Saat yang bersamaan mulai mengunci pihak oposisi supaya tidak terlalu.
Bermain pada data yang sebetulnya nggak bisa dipertanggungjawabkan.
Data yang semata mata di blow up sedemikian rupa dalam kerangka justru untuk menarik perhatian gitu.
Apakah benar mungkin sekarang memang gaya komunikasinya yang sudah mulai berubah?
Nanti kita tanya ya ke tim dari Jokowi Maruf, tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News, sudah bergabung di meja saya.
Ada Bang Ruhut Sitompul, anggota tim kampanye nasional Jokowi Maruf. Bang Ruhut,
Memang Pak Jokowi akhirnya ini agak ngegas ya.
Pertama hanya mau bilang Pak Jokowi juga manusia.
Kenapa? Jadi benar-benar kesel?
Ya kesal dong.
Jadi sebenarnya kalau saya lihat, benar apa yang dikatakan sahabat saya dari Gerindra kalau kaitan dengan
Tapi saya rasa ini akumulasi dari, kan udah kebangetan ini.
Kalau dana kelurahan ya sudah bisa dijelaskan dan bagaimana.
Sahabat sahabat saya dari katakanlah oposisi, kita juga bisa mengerti ya.
Tapi kan juga ada hal-hal.
Ini maksud Bapak itu ya.
Kaitan statementnya yang dianggap orang keras.
Padahal kita tahu Pak Joko Widodo hatinya selembut salju.
Tapi kan sudah kebangetan ini, apalagi sahabat-sahabat saya dari Bang Ruhut nggak cuma
Sekali loh. Ya cuma.
Sekarang.
Sebelumnya bilang jangan politisi datang 5 tahun sekali deketin.
Itu kan agak-agak nyindir, agak-agak nyinyir gitu.
Itu kayak berbeda gitu loh, Bang Ruhut.
Kan apa yang dikatakan beliau kan itu fakta.
Kan itu kan fakta.
Atau memang gayanya Pak Jokowi memang sekarang sudah attack gitu misalnya?
Pak Jokowi selalu menasihatin kami.
Ini pilpres ini, apalagi kita sudah deklarasi yang cerah, meriah, penuh kedamaian.
Janganlah kita sampai terpancing.
Jadi kami diarahkan.
Kalau model misalnya Pak Fadli Zon ya.
Kita bisa lihatlah statementnya itu kan keras sekali.
Bahkan banyak sekali kerasnya.
Jadi mungkin perlulah sekarang diingatkan.
Itu saja kok ya.
Begitu juga kalau Mas Aku ini hatinya sama dengan Pak Jokowi.
Sontoloyo itu Bang Fadli Zon.
Baru selesai dan sukses besar.
IMF dan Bank Dunia.
Perhelatannya di Bali.
Dan semua mengakui bagaimana Pak Luhut Binsar Panjaitan, Bu Sri Mulyani Menko, ya.
Ekonomi Pak Nasution Darmin ya.
Tapi coba lihat yang namanya Fadli John.
Udah tunda, bubarkan.
Semua nggak ada baiknya.
Belum lagi yang lain-lain.

di sini ada yang lain lain

Tapi nyatanya digunakan tidak sampai 500 M.
Insya Allah kita doakan.
Sekarang sudah mulai berjalan.
Bantuan itu 202 triliun.
Pinjaman itu kan bagus.
Jadi apa gitu?
Ini bicara pinjaman, Mas.
Di mana sih negara?
Kalau dibandingkan dengan yang kita mengagungkan negara superpower.
Ngeri banget pinjamannya.
Belum lagi negara-negara di Eropa.
Jadi kita kecil.
Mereka negara maju, Bang.
Belum lagi pinjaman ini.
Pak Susilo Bambang Yudhoyono meninggalkan 2.700 triliun.
Dan begitu juga presiden-presiden sebelum Pak SBY.
Tapi yang jelas.
Segitu keselnya sampai harus mengeluarkan kata sontoloyo.
Ya bayangkan ada empat kerja beliau.
Saya kebetulan politisi yang hidup di era siapa pun jadi presiden waktu saya berpolitik.
Mulai dari Pak Harto sampai sekarang Pak Jokowi.
Baru saya merasakan.
Kalau bicara bencana alam, semua presiden ada bencana alamnya.
kalau kita lihat
kalau kita lihat
kalau kita lihat
kalau kita lihat
kalau kita lihat
kalau kita lihat
kalau kita lihat
kalau kita lihat
kalau kita lihat
Siang, sore, ada waktu beliau sudah sampai.
Bahkan beberapa kali.
Kita udahlah.
Ini kita lagi pesta demokrasi.
Mari sampaikan visi misi yang sebaik-baiknya.
Rakyat kita sudah cerdas.
Kebetulan ayahnya guru besar saya.
Di dalam pengantar ilmu ekonomi dan ekonomi pembangunan.
Ekonomi, sosial budaya.
Semualah kaitan dengan pembangunan ini.
Marilah kita lakukan dengan persaingan sempurna.
Nggak usah lagi kita.
Kan akhir-akhir ini apa yang kita lihat?
Ini sahabat.
Kami ketawa.
Sebetulnya bahasa bahasa yang sampaikan Bang Ruhut itu bahasa bahasa kita.
Kita memohon kepada Pak Presiden sejuk, damai.
Itu juga disampaikan oleh Pak Prabowo.
Bang, sebetulnya apa yang kita sampaikan itu by data.
Contoh abang bilang tadi Bang Ruhut pertemuan IMF ya.
Itu 750 miliar.
tujuh ratus lima puluh miliar itu sudah ada di anggaran tahun dua ribu delapan belas
Sebetulnya pemerintah nggak usah menambah-nambahi bahwa peserta ngongkos sendiri dan lain sebagainya.
Kan itu fakta.
Yang kedua, dalam Undang-Undang 17 tahun 2003 tentang keuangan negara.
Pinjaman itu boleh.
Itu kita mengingatkan kepada pemerintah Pak Jokowi.
Sekarang berapa persen dari PDB?
karena kita sudah empat sembilan ratus lima belas
Jadi apa ya kalau saya sebagai anggota DPR.
Saya menyampaikan kritik itu berserta dengan fakta, data yang saya punya.
Hal-hal lain yang disampaikan Bang Ruhut saya juga nggak tahu.
Tapi intinya saya sudah baca tadi di detikcom.
Pak Jokowi sudah menyampaikan keceplosan.
Apa omongan ya kita terimalah.
Apa pun kita sepakat Pak Jokowi adalah presiden.
Kita sampai nanti.
Masa jabatannya Oktober dan juga manusia biasa.
Ya Bang Ruhut diingatkan lah.
Kita sejuk, damai, kita adu gagasan.
sampai pada tujuh belas april dua ribu sembilan belas
Nah, masalahnya Mas Rey, kalau misalnya memang oke.
Misalnya Bang Ruhut minta kita mengerti bahwa Presiden Jokowi itu juga manusia biasa.
Ketika terus berada dalam tekanan kemudian bisa meledak juga.
Kemudian keceplosan atau ini.
Enggak, kalimat sontoloyo itu sudah terbiasa kita pakai dalam kamus.
Jadi tidak biasa aja.
Itu sama saya yang mengatakan politisi abal-abal itu terlalu, artinya udah sangat lumrah sebetulnya.
Untuk menunjukkan memang sesuatu yang menurut orang yang menceritakan itu sesuatu yang tidak kredibel.
Tapi ketika kemudian ini disampaikan oleh seorang kepala negara, kemudian.
Kalau misalnya didengarkan orang, kemudian ditiru-tiru.
Makanya kalau saya melihatnya adalah soal pertama itu tadi.
Membacanya memang beliau mulai geram kan kira kira gitu.
Yang kedua menurut saya beliau mau menaikkan intensitas.
Persaingan ini kan gitu.
Ya persaingan lah ya.
Yang ketiga sebetulnya pada tingkat tertentu untuk mengunci ya ke oposisi.
Kenapa saya bisa sebut untuk mengunci oposisi?
Dengan cara begitu sebenarnya oposisi tidak lagi bisa bermain sesuatu yang non data gitu loh kira kira tuh.
Nah, artinya memang Pak Jokowi kita main adu data deh.
Jadi dipersempit ininya ruangnya oleh Pak Jokowi sendiri.
Tapi memangnya oposisi merasa bukan terancam ya.
Merasa kaget atau gimana sih kira-kira dengan?
Saya tidak tahu reaksi mereka.
Tapi kan begini. Biasa aja.
Kita biasa aja, artinya yang sampaikan Pak Jokowi ya nggak masalah.
Bagi kita itu baiklah.
Cuman mungkin pengambilan kata.
Diksi yang disampaikan itu mungkin karena bahasa Sontoloyo itu kan bahasa Jawa ya.
Itu agak mengagetkan kita sebagai orang Jawa.
Tapi pada prinsipnya kita nggak merasa terganggu.
Sebagai tugas-tugas kita sebagai politisi menyampaikan saran dan kritik.
Yang penting ada data dan fakta.
Tetapi malam ini kan Pak Jokowi sudah.
Memberikan keterangan bahwa saking mangkalnya ya.
Ya sudah lah, kita maafkan secara bersama aja.
Ya itu dia.
Makanya menurut saya itu konteksnya sebetulnya pada saat yang bersamaan itu mengunci gitu.
Karena selama ini memang ada kita lihat di ruang politik kita.
Berbagai data yang tidak bisa dipertanggungjawabkan itu bersebaran.
Dan itu efeknya kepada pemilih tinggi.
Gitu kira-kira.
Misalnya itu yang saya sebutkan tadi.
harga seratus ribu
100 ribu cuma dapatnya ini.
Itu kan tanpa data.
Tapi memang itu bagian dari strategi kampanye.
Karena tujuannya memang bukan soal mengungkapkan data yang sesungguhnya.
Tapi untuk menarik simpati atau untuk menarik apa namanya ya.
Menarik penglihatan publik terhadap.
Yang disampaikan Pak Ray itu data sebetulnya yang disampaikan Sandiaga itu.
Tapi tidak dirilis.
Misalkan itu memang begitu, Bang.
Itu data-data World Bank sebetulnya.
Yang seperti itu 100 ribu antara tahun 2015 dengan 2016 mendapatkan apa?
Tapi data data itu masih data data primer, bukan data data sekunder ya itu.
Yang disampaikan oleh Pak Sandi.
Tapi ke depan sudah barang tentu kita sepakat data-data harus BPS lah.
Artinya data-data yang sudah BPS.
Maksud saya kalau itu data.
Satu sumber.
Satu yang kedua.
Kalau data itu data World Bank kan mestinya bisa dibaca semua orang kan.
asumsi nya begitu tuh
Ya, tapi garis narasi besarnya begini.
Misalnya defisit transaksi berjalan yang di World Bank kita misalkan dapat 100 miliar, kemudian turun.
Itu kan yang perlu disampaikan.
Tapi kalau itu yang disampaikan ke masyarakat.
Masyarakat kan nggak ngerti apa itu defisit transaksi berjalan.
Tapi mungkin maksudnya adalah tidak menyampaikan data atau informasi secara parsial gitu kali ya. Bukan.
Yang saya maksudkan itu adalah itu kan data dalam pengertian mau menjelaskan yang.
Tapi nggak tepat juga karena itu soal pengalaman orang.
Kalau belanja 100 ribu ya kami dapat lebih dari ini kan kira kira gitu.
Tapi karena pada saat yang bersamaan itu juga memukul pihak Pak Jokowi.
Karena seolah olah di pasaran ini terjadi gejolak harga yang luar biasa.
Sehingga untuk uang 100 ribu sekalipun memang mereka cuma dapatnya bawang dan juga cabai kan.
Padahal faktanya lebih dari itu bisa didapatkan dan seterusnya gitu.
Nah, dalam rangka itulah menurut saya.
Nah, oleh karena itu saya sih melihatnya ada bagusnya juga.
Sehingga dengan begitu mungkin ke depan.
Sudah mulai ada ini dialog dialog tentang visi misi, program, adu debat, adu gagasan ya.
Nah, yang kedua.
Yang kedua kita jeda dulu.
Termasuk juga pertanyaan saya nanti Bang Ruhut boleh bantu menjawab.
Kalau misalnya, apakah ini kemudian akan terulang?
Kita memang tidak bisa memprediksi ya.
Tapi bagaimanapun seorang Presiden Jokowi, kita semua tahu sangat bisa mengontrol emosi.
Kita lihat sebenarnya apa yang terjadi kemarin.
Apa memang betul-betul jengkel sudah memuncak?
Kelepasan atau apa sebenarnya yang terjadi?
Nanti kita gali lagi ya.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Sebelumnya juga.
Saya lihat memang melihat Karena kan selama ini image-nya Pak Jokowi bisa menahan.
Emosi, tidak nyerang, diserang dia.
Diam saja gitu loh. Iya, memang melihat.
Kesabaran beliau ya, yang kita teladani.
Semua kadang-kadang kita ada juga.
Baik banget ini kawan.
Baik sekali kan dia.
Tapi saya berangkat dari sili saya nih.
Pengamat Pak Ray Rangkuti itu betul sekali.
Kata-kata Sontoloyo itu.
Orang apa nggak tahu?
Pak Jokowi itu kadernya proklamator loh.
Dia kader PDI Perjuangan.
Kata yang sama pernah digunakan.
Ketua umumnya Ibu Megawati Soekarno Putri.
Kalau Bung Karno mengatakan Sontoloyo itu kan.
Kita udah tahu untuk memberi semangat.
Dan ini juga mungkin kata-kata Sontoloyo ini.
Karena banyak dari pihak tetangga kami.
Ini udah bahaya ini ngomongnya. Ya.
Ini udah bohong ini.
Jadi diingatkan contohnya.
Saya lebih baik kasih contoh, kan begitu.
Tadi udah disinggung oleh Pak Rey.
Tahu, tempe.
Ya, ini Sandi ini kadang-kadang lucu juga nih.
Tapi dia lagi rajin-rajin turun.
Karena Pak Prabowo belum turun.
Kan itu ya.
Udah itu ada yang paling fatal.
Saya lihat ini juga, ini mungkin Pak SBY lihat.
Dia sayang lihat rakyat Indonesia.
Karena ini udah mulai menjurus ke rumah tangga ini.
Ah, itu pertanyaan yang baik, Mbak.
Saya mau mengatakan begini.
Tagar 2019 ganti presiden.
Penggerak tagarnya sekarang tim sukses kan?
Tim sukses nggak?
Tapi kembali yang sudah kita bahas tadi.
Wah, ini gawat juga nih.
Taunya menyalain istri.
Ribu hanya bisa beli bawang dan cabai.
Padahal kan faktanya ibu-ibu yang kita hormati.
Surga di telapak kaki ibu, mereka protes.
Banyak sampai ayam, tempe, tahu dia bisa beli kok.
Ini dikaitkan dengan tagar itu.
Udah mulai namanya laki-laki.
Ingat loh itu tagar ganti presiden.
Kalau kau begitu cara belanja.
Lama-lama aku ganti istri juga.
Ini jadi mesti hati-hati.
Artinya Pak Jokowi Pak Jokowi itu memperhatikan.
Dia dengar semua masukan dari masyarakat.
Biar kita damai di bumi.
Biar suasana adem.
Kan ini budaya Jawa, beliau orang Jawa.
Tapi kan statementnya tidak boleh emosional.
Kalau yang lain mengatakan itu.
Saya kalau nggak salah saya juga pernah dengar.
Kok Pak Prabowo mengatakan Sontoloyo?
Saya juga, semua kita kok.
Itu bahasa karena kita meneladani proklamator kita.
Jadi ini biasa aja, namanya juga presiden juga manusia, bisa. Soekarno, kan itu. Biasa aja. Apalagi presiden Didi.
Sebetulnya kekagetan kita itu karena background Pak Jokowi.
pak jokowi sendiri
Iya, sebenarnya itu kan.
Kalau misalnya Pak Ruhut yang ngomong itu kita udah biasa.
Istilah yang sudah lumrah dipakai di dalam dunia politik kita.
Bahkan sejak sebelum merdeka kan.
Tapi karena figurnya Pak Jokowi dikenal selama ini sebagai figur yang tenang.
Tiba tiba mengucapkan kalimat itu dengan mimik yang kelihatan sangat serius dan geram.
Nah, itu ada efek dari itunya.
Ada psikologi dari itunya.
Gitu. Artinya ada kekagetan juga, loh kok.
Mau menyerang atau mau apa.
Ya karena Pak Jokowi itu kan ikon negara, lambang negara lah.
Presiden dan wakil presiden.
Itu yang kita sesalkan loh sebetulnya.
Dia simbol negara.
dia simbol negara
Bagaimanapun juga adalah beliau ada simbol simbol negara.
Tapi pada prinsipnya sudahlah kita malam hari ini sepakat.
Diksi diksi yang seperti itu saya berharap kepada presiden, wakil presiden, cawapres, wapres.
Baik dari 01, 02 tidak menggunakan diksi diksi seperti itu.
Kita membangun demokrasi.
Ini kan sudah hampir 73 tahun ingin demokrasi yang aman, tertib, dan lain sebagainya.
Seperti halnya tadi apa yang disampaikan Sandi itu adalah cara-cara dalam merebut hati masyarakat.
Saya pikir itu dilawan juga dengan cara cara yang merebut hati masyarakat.
Jadi dilawanin sama Bang Ruhut gitu misalnya ya.
Artinya kan begini.
Diksi kayak begitu ditolak, tapi kamuflase juga harus ditolak.
Jadi menjelaskan sesuatu yang sebetulnya tidak.
Penjelasan itu berbeda dengan yang dimaksudkan itu juga nggak boleh.
Itu kan kita mengerti tadi penjelasannya maksud sandi itu.
Tapi menjelaskan bahwa 100 ribu itu hanya itu tidak tepat.
Ribu itu di pasar bisa macam macam dibeli.
Ya masalahnya Bang Ray karena.
Itu juga harus dicegah itu maksud saya.
Jadi kenaikan harga dan lain sebagainya, data yang resmi itu kan adalah salah satunya adalah data dari BPS ya.
Indikatornya, indikator tingkat kemahalan dan lain sebagainya.
Tapi itu kan artinya tidak menimbulkan, saya rasa tidak menimbulkan kemarahan kemarahan dari Pak Jokowi.
Kalau itu adalah hal hal yang berkaitan dengan kampanye yang dilakukan oleh Sandiaga Uno dan lain sebagainya.
Prinsip kita sudah menyampaikan kepada pihak pemerintah agar apa yang disampaikan pemerintah itu sejuklah.
Termasuk juga dari oposisi.
Saya dari awal tadi menyampaikan kalau saya.
Kalau Bung sih iya gitu, tapi kan tidak Bung saja yang jadi.
Mereka menyampaikan kritik dengan data yang kuat, dengan data yang valid yang memang menjadi berita negara.
Itu yang akan saya sampaikan.
Semoga politisi politisi yang lain, karena banyak juga teman teman saya 560 orang di anggota DPR juga sama.
Artinya kita sepakat menyampaikan kritik, gagasan, pengawasan dengan diksi yang bagus, dengan data-data yang kuat, yang memang dimiliki oleh pemerintah dan dimiliki oleh kita.
Nah itu dia.
Bang Ruhut, jadi ini bukan gaya baru Pak Jokowi ya?
Itu aku bilang.
Pak Jokowi juga manusia.
Karena udah kebangetan kayak yang dikatakan Pak Ray.
Contohnya lah ya.
Saya kebetulan tadi dari salah satu TV ya.
Perkataan Pak Prabowo ya.
Itu juga kan bahaya itu.
Saya tadi waktu sama kader Pak Prabowo, Pak Andre.
Ya kan kecil dong.
Tapi penduduk kita 265 juta loh.
Janganlah kata-kata begitu.
Tapi itu Bank Dunia, Bang.
Data Bank Dunia.
Itu kan contoh dari Fadli Zon.
Hanya berapa konglomerat mewakili 100 juta rakyat Indonesia.
Ya jangan gitu dong.
Kalau bicara yang gitu-gitu silakan aja.
Kita diskusi dengan ahlinya, siapa itu?
Sahabat saya dan Ibu Sri Mulyani.
Jangan kita samakan, ngeri sekali, bos.
Aku mau tanya kita ini susah nggak?
Data itu ada di buku Paradok Indonesia.
Dan itu sudah ada di data World Bank.
Jadi saya pikir yang disampaikan Pak Prabowo itu bisa dikupas habis paradok Indonesia.
Dan buku menuju ke.
Kejayaan Indonesia tahun 2007.
Karena berbasis data.
Saya pikir data yang digunakan Pak Prabowo dengan data yang digunakan pemerintah itu bisa di cross check lah.
Jadi saya pikir itu bang.
Kita sebagai anak buah menyampaikan baik aja kepada pimpinan.
Agar itu bertemu dan menyampaikan apakah data yang disampaikan ketua umum saya dengan Pak Joko, dengan Ibu Sri Mulyani betul atau tidak gitu loh, Bang Ruhut.
Enggak, aku kalau.
Aku terima kasih.
Namanya aku bela Pak Jokowi, sahabat saya bela Pak Prabowo.
Udah dikejar mana datanya?
Oh, buku fiksi.
Janganlah kita bermain bersilat lidah.
Itu yang saya katakan.
Belum lagi sahabat saya Fadli Zon lagi nih.
Dia sahabat aku juga ya.
Di mana pemerintah, manajemen pemerintah sekarang.
Lihat dong pembangunan infrastruktur.
Lihat dong harga BBM satu pandang dari Sabang sampai ke
lihat dong pekerjaan pekerjaan
Lihat dong pekerjaan-pekerjaan lainnya Pak Joko Widodo.
Rakyat semua merasakan.
Aku takut kalau mereka terus merasani Pak Joko Widodo.
Di satu pihak Pak Joko Widodo itu sahabat rakyat loh.
Pak Joko Widodo itu bapak rakyat loh.
Lama-lama rakyat itu kalau ditanya, mereka ngomong ini ke daerah.
Aku takut rakyat bisa marah loh.
Karena mereka bisa rasakan.
Wah, mereka dilayani.
Contohnya gini aja deh.
Coba ngomong ini ke tempat yang mereka selama ini sinis.
Mengenai bencana alam yang ada di NTB dan yang ada di Palu.
Ngamuk itu rakyat.
Saya nambahi yang disampaikan Pak Ruhut.
Ya mungkin yang disampaikan sahabat saya Pak Fadli Zon, pemerintah amburadul.
Itu dasarnya adalah laporan LHPPBK tahun 2018, Bang.
Infrastruktur kita itu yang tidak bisa dipertanggungjawabkan 46 triliun.
Itu laporannya lengkap.
Kemudian di segi perekonomian antara ekspor dan impor.
Itu adalah laporan BPK.
Jadi kalau data-data itu saya ungkap panjang sekali malam ini.
Jadi saya pikir Bang Ruhut, yang penting kalau datanya itu adalah dari sumbernya resmi BPK.
Atau sumbernya resmi dari BPS.
Saya pikir itu menjadi sebuah apa?
Masukan dan evaluasi kepada pemerintah.
Dan data itu memang kuat.
BPK ini kan kita perlu juga kita tahu kerja mereka profesional.
Karena rame dibicarakan, pemberitaan hari ini.
BPK sudah menyangkal.
BPK sudah menyangkal loh. Enggak.
Jadi itu nggak benar.
Apa yang mereka katakan.
BPK-nya sudah menyangkal.
Itu laporan resmi.
Laporan resmi. Iya, tapi faktanya pemberitaan hari ini mereka mengatakan tidak. Enggak, itu.
Itu buku resmi yang sudah kita terima.
Dan itu tebalnya segini.
Sudah kita urutkan, sampaikan per komisi itu ada.
Jadi kalau memang menyangkal buku yang disampaikan kita berarti kan hoax.
Itu buku resmi.
Dikeluarkan oleh BPK.
Tapi prinsipnya begini, Bang.
Data-data khusus yang saya sampaikan ini bisa dipertanggungjawabkan.
Jadi itu yang kita sampaikan kepada pemerintah.
Agar pemerintah itu berjalan lurus gitu.
Sesuai dengan visi misi RPJMN 2014.
Dan visi misi yang sekarang ini meningkatkan sumber daya manusia.
Agar menjadi manusia yang sehat, adil, dan makmur.
Sesuai visi misi Pak Jokowi.
Tapi aku tetap yang jelas hari ini BPK kembali ke jalan yang benar.
Menyatakan data itu tidak benar.
Saya mau bilang apa ya?
Dia yang ngomong tapi dia kembalikan.
Akhirnya aku mengerti.
Nanti Pak Ruhut saya kasih bukunya aja.
Mungkin mereka sadar mereka khilaf.
Kita kan pemalu.
Enggak, itu di laporan paripurna disampaikan loh.
Iya, karena itu nanti rapat lagi paripurna.
Itu juga bekas DPR.
Kok begitu sih?
Bang Ruhut, tapi kalau misalnya melihat.
Misalnya itu tadi soal data.
Tapi kemudian kita kembalikan soal gaya komunikasinya Pak Jokowi.
Bisa dijamin bahwa ini hanya insidental saja?
Tidak ada perubahan gaya karena takutnya ini kemudian mengecewakan mereka yang mendukung Jokowi sebelumnya.
Bahkan saya lihat pendukung Jokowi, wah keren juga ya.
Presiden bisa juga marah.
Itu yang aku bilang mereka juga manusia.
Jadi ya nggak usah khawatir lah.
Pak Jokowi yang sekarang ini itu bukan Jokowi.
Tapi Jokowi yang semua rakyat Indonesia tahu.
Para sahabat rakyat.
dan dia juga
Dianggap bapak rakyat, hatinya selembut salju.
Kami nggak boleh ngomong keras-keras.
Karena itu kan siapa yang nggak tahu.
Dulu Ruhut itu keras banget loh kalau ngomong.
Tapi semenjak dia jadi jubir, jadi jurkam, jadi influence daripada Pak Jokowi, Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Ruhut juga sekarang sudah selembut saya.
Jadi aku banyak meneladani Pak Jokowi.
Diketawain Mas Rey.
Saya pikir Bang Ruhut itu bisa lebut di tangannya Pak SB gitu.
mencantang lebih lembut lagi di tangannya pak sb
Lebih lembut lagi.
Terakhir, terakhir Patrick dari Anda.
Ya, di satu segi memang ada kelihatan ya di kubunya Pak Jokowi ini keinginan untuk melihat figur yang lain dari Pak Jokowi yang seolah-olah.
Jadi saya pikir juga pada tingkat tertentu ini bagian dari sesuatu yang merespon terhadap apa yang sebenarnya juga terjadi di.
By design menurut Anda?
Ya bisa juga.
Karena ini bukan kali pertama ya.
Bahwa beliau mengucapkan kalimat dengan geram terhadap tanda kutip saingan politiknya bukan kali pertama.
dan oleh karena itu juga saya enggak terlalu
Yakin bahwa ini akan berhenti sampai di sini, meskipun beliau mengatakan apa namanya, saya minta maaf.
Tapi kan ada mekanisme lain, ada cara lain yang bisa dipergunakan lagi pada momentum yang lain juga gitu.
Intinya adalah kalau kelihatan misalnya ada pemilih yang mulai bertanya tanya, kenapa Pak Jokowi seperti tidak merespon ya.
Setidaknya mengucapkan satu dua kalimat terhadap berbagai serangan yang dialamatkan kepada dirinya.
Nah, ini adalah jawaban itu gitu loh.
Bahwa beliau sebetulnya mendengar, mengerti, apa dan seterusnya itu gitu.
Nah, oleh karena itu diungkapkan gitu kalimat ini kepada tanda kutip saingan-saingan politiknya.
Tapi lagi lagi kalau saya sih melihatnya justru kalimat itu dalam kerangka mengunci.
Nah sekarang kan baru kita malam ini baru kita dengar kan keluar data datanya lagi gitu loh kira kira gitu.
Kalau tidak ya mengambang begitu saja. Karena memang itu bagian dari strategi. Makin serem.
Ya kan, apalagi melalui media sosial.
Berhasil ya kira-kira.
Apalagi melalui media sosial.
Media sosial itu nggak butuh data.
terima kasih banyak bapak bapak bang rey
Terima kasih Mas Nis.
Terima kasih Bang Ruhut.
Terima kasih banyak.
Dan ketika lidah sudah berucap, perkataan tidak bisa ditarik kembali.
Seorang pemimpin dikenang tidak hanya dari hasil kerjanya, tapi juga perilaku yang dipertontonkan kepada publik.
Tentu saja, seorang pemimpin hanyalah manusia biasa.
Ia bisa tersenyum, bisa pula merasa berang.
Berpolitik adalah tugas mulia selama ia dijalankan dengan logika yang sehat.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.